Pokoknya kita benar-benar harus menangkap ular itu sama-sama, Pak Rete.
Ya iya tuh Pak Rete sama saya, menyesai sorangan.
Ari Pak Rete kumaha?
Pokoknya sekarang kita cari silumannya.
Di mana itu siluman ular berada.
Oh, sembarangan aja.
eh ini kasih sini
Mau geledah, mau cari barang bukti.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Ini teh udah jadi bukti, Bu Messi, udah jadi bukti.
Ini teh bros.
Udah nggak bisa ngelak.
Bu Messi ini ada hubungannya sama pesugihan ular.
Enggak.
Aduh, gimana sih, itu cuman beras sisik ular kok.
Ya udah, sekarang gini aja, Bu.
Gimana kalau kita bawa ke rumahnya Pak RT?
Biar Pak RT tahu.
Ini stres banget sih, pusing.
Iya, Bu Messi.
Dan kayaknya kalau udah stres begini.
Eh, jangan, jangan.
Jangan, jangan Bu Messi, jangan.
Emang Bu Messi mau nyanyi apa?
Lagu mengheningkan cipta paling.
Jangan, jangan, jangan.
Ya udah mendingan gak usah nyanyi aja Bu Messi.
Gak usah nyanyi ya.
Aduh, Bu Messi. Nah.
jangan jangan jangan
Gitu.
Bu Messi, udahlah Bu Messi.
Sabar, sabar ya Bu Messi.
Sebaiknya Bu Messi menenangkan diri saja dulu di sini.
Karena di luar sana warga lagi panas-panasnya.
Untuk mencari kambing hitam.
Nanti kalau Bu Messi keluar disangka kambing hitam.
Padahal kan Bu Messi kambing bule ya.
Nggak kambing juga kali.
Ya nggak salah apa-apa.
Ih, gimana sih ah?
Oh, itu teh pertanyaan.
Saya kirain teh Bu Messi ngasih komando.
Saya itu kan gak ngerti, emang udah dari sananya udah cantik.
Gak tahu juga kenapa cowok-cowok pada ngejar-ngejar.
Jangan salahkan siapa-siapa.
Apalagi salahkan.
Mama papa udah ngeselin.
Oh, gini aja deh.
Mendingan Bu Messi tenangin diri aja dulu.
Kalau emang bener Bu Messi itu nggak melakukan apa yang dituduhkan warga.
Pasti nanti semua akan ketahuan pada akhirnya.
Dan Bu Messi akan baik baik aja.
Bu Messi sabar ya, Bu Messi.
Ya, Bu Messi tenang dulu ya.
Nangis jelek mukanya.
Karena teror siluman ular itu sudah meresahkan warga sini.
Jadi doakan kita berdua akan menangkap siluman ular itu.
Kalau gitu kita bantu ya.
Hah? Nggak usah, udah nggak usah ya Bu Ranti.
Anak-anak mendingan semuanya di rumah aja.
Kalian gak tahu betapa bahayanya ini.
Soalnya kita tuh semua bener-bener buta.
Gak ngerti siapa yang kita hadepin.

gak usah kita berdua berdua
gak usah kita berdua berdua berdua
Kalian di rumah saja.
Itu udah paling greg-greg buat. Iya.
Emang Pak RT berani ngadepin siluman ular?
Ntar di belakang Pak RT ada siluman ular.
Itu Pak RT. Ih, takut.
Pakai nanya.
Saya apa sih yang saya takuti?
Saya tuh gak ada takut-takutnya.
Cuman Gusti Allah yang saya takutin.
Berhenti duluan.
Eh, gimana maksudnya Pak RT?
Duluan.
Jadi saya di depan, Pak Rete yang di belakang.
Pak Rete maksudnya ngumpet lagi di belakang saya gitu?
Saya itu menjaga Bu Ranti dari belakang.
Bukan karena takut.
Tapi menjaga dari belakang.
Kalau jagain belakang.
Ih, eta budak nambahin lagi.
Pak RT harus di depan ya.
Kalau penakut, penakut aja.
Ih, aing ningali jenderal kieu.
Oke, kalau gitu saya jalan di depan.
Pak Rete di belakang.
Selamat malam para warga dan juga para hansip semuanya.
Iya, selamat malam.
Malam ini sengaja saya kumpulkan.
Siluman ular yang sudah meresahkan warga kita.
Iya betul, Pak RT.
Untuk mempercepat dan juga.
Saya harus membagi beberapa kelompok.
Ada Bu Ranti.
Saya harus menemani Bu Ranti.
Untuk menangkap siluman ular.
Siap, Pak RT.
Setuju, Pak RT.
Semangat, Pak Rete.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita baru pencar.
Kita ke sana aja, Pak Rete.
Udah, balik kiri, bubar.
Dari tadi aku nyari-nyari.
Tapi aku juga bingung sendiri sih.
Ini soalnya banyak banget postingan.
Oh, jadi kamu takut ya?
Buat milih mana yang benar.
Dan juga mana yang salah.
Ada apa tuh?
Kita harus tolongin lah.
Tante, tante gak apa-apa? Ya.
Tante gak apa-apa.
Iya, tadi ketawa-ketawa kayak orang kesambat. Ih.
Jangan-jangan.
Mati Rafa. Hati-hati di belakang kalian. Apa?
Tenang, Bu Ranti.
Saya akan mengawal Bu Ranti.
Aduh, Pak Rete, ini teh.
Pak Rete, saya jadi kayak ketempelan berat pisan.
Ini kan pengawalan.
Saya ini RT yang amanah.
Selalu mengayomi warganya.
Makanya saya kawal dari belakang.
Kawal dari belakang.
Tapi kayak orang ketakutan.
Gimana sih ari Pak Rete teh?
Bukan apa.
Kalau berhenti di depan, bus.
Banyak alasan.
Eh, Pak Rete.
Kita itu pokoknya harus nangkep siluman ular.
Karena dia sudah membuat warga kampung kita resah.
Dia bikin warga kampung kita ketakutan.
Iya, Pak Rete.
Bukan apa-apa, Bu Ranti.
Ularnya aja udah bahaya.
Bu Ranti tahu nggak?
Kecepatan ular itu menyamai kecepatan ingus.
Pokoknya kita benar-benar harus menangkap ular itu sama-sama, Pak Rete.
Ya iya tuh Pak Rete sama saya.
Ari Pak Rete kumaha?
Saya jaga api.
Jaga api, jaga api.
Pokoknya sekarang kita cari silumannya.
Di mana itu siluman ular berada.
Pak Rete, itu kan suaranya anak-anak.
Pak Rete, itu anak-anak.
Mereka lari kejar sama siluman ular.
Ih, nya nengokna ka dieu atuh tah.
bu besi keluar
keluar bu besi
keluar bu besi
Pak RT.
Iya.
Keluar.
Aduh, bapak-bapak.
Ada apa sih ini pada ribut-ribut?
Hei, kalau mau demo jangan di sini dong ah.
Kita mau Bu Messi pergi dari kampung ini.
Iya, betul, betul.
Hei, pergi, pergi, pergi.
Ngapain saya diusir? Emang salah saya apa? Gara-gara pesugihan ular Bu Messi, warga banyak.
Yang jadi korban.